Yang satu ini nikah sama Boru Aritonang. Horas.
Kelas 1 semester 2 apa ya? Ya semester 2 baru ikut.
Gerakan tarian yang erat dengan simbol Islam.
Karena survei kami dari 33 rumah tangga, memang nomor satu.
Bagaimanapun caranya, tujuannya sama.
Di kampung halaman bersama keluarga.
Mereka bertugas untuk memandu para penonton menyaksikan jalannya pertandingan.
Apa yang kemudian mau dianggap partisipasi dari situ?
Investasinya bisa bermacam-macam?
Berapa banyak?
Kemudian mungkin karena situasi kehidupan juga dia banyak mengumpulkan dana darurat.
Persen kebutuhan pangan masyarakat Kota Bandung didatangkan dari luar daerah.
Ketika Elon Musk dihadapkan pada pilihan untuk membuka.
Dengan mayoritas penduduk adalah suku Kangean.
Namun dalam perkembangannya kini, pepes biasa dikukus menggunakan kompor modern untuk menghemat waktu.
Jadi keju lembarannya tuh saya potong-potong.
Iya, kan yang kita bisa lihat dari perilakunya Israel belakangan ini ya.
Kecerdasan intelektual, kecerdasan emosi, dan proses gitu ya, proses untuk mendalami perasaan cinta gitu ya.
Itu pasti ada gesekan gitu.
Ini kan juga lagi ramai diperbincangkan.
Bagaimana nantinya Pangeran Charles III ini akan memimpin Inggris ke depan.
Memakai masker kalau di luar, menjaga jarak kalau bertemu, menghindari kerumunan itu.
Nah, pemahamannya adalah memang karena tadi seperti awal.
Konon, sajian hotpot sudah ada sejak ribuan tahun silam.
Khususnya mengejar ketinggalan daripada cakupan cakupan daerah yang hampir semua kabupaten kota.
Ini persoalan penegakan hukum.
Di atas perkiraan 170.000 gitu.
Termasuk siapa yang menjalankan badan amal itu.
Imam Abarwoto mengikuti proses produksi dan berikut liputannya untuk Anda.
Rasanya itu loh, luar biasa.